Percakapan seputar dugaan rekayasa penyiraman air keras ke wajah penyidik KPK Novel Baswedan masih ramai dibahas oleh warganet.
Banyak yang ikut menyaksikan terjadinya penyiraman air keras kepada penyidik senior KPK itu.
Tetapi tidak sedikit juga yang memaparkan bukti-bukti bahwa kerusakan pada mata kiri Novel Baswedan adalah murni akibat disiram air keras pada tahun 2017 lalu.
Riuhnya percakapan seputar dugaan rekayasa penyiraman air keras di wajah penyidik KPK Novel Baswedan terus bergulir hingga hari ini.
Video singkat yang diunggah oleh akun @adelawibawa beberapa waktu lalu memperlihatkan kondisi mata dan wajah Novel Baswedan yang tampak tanpa bekas penyiraman air keras.
Dunia maya pun geger dibuatnya.
Belum lagi ditambah pelaporan dugaan rekayasa tersebut ke polisi oleh politisi PDI Perjuangan Dewi Tanjung.
Penampakan mata kiri Novel yang terkesan baik-baik saja membuat banyak pihak berspekulasi.
Ada yang terang-terangan ikut menyaksikan, tapi ada juga yang secara tegas memberikan pembelaan.
Novel Baswedan tak mau ambil pusing menyikapi tudingan rekayasa terhadap kasus yang menimpa dirinya.
Saya yakin kok Dewi Tanjung tahu.
Bahwa lapornya itu nggak benar.
Dan saya khawatir dia ngerjain polisi.
Tapi itu urusannya dia lah.
Bapak sendiri ada rencana melaporkan balik, Pak, terkait kasus
Seharusnya kalau dia betul-betul ngerjain polisi, yang polisinya mesti harus melihat itu sebagai masalah yang bersangkutan.
Jadi saya akan melihat nanti seperti apa.
Omongannya dia akan bikin banyak orang yang marah.
Karena banyak orang yang lihat kejadian itu.
Banyak orang yang menyaksikan bagaimana saya menjadi.
Lebih lanjut, Novel menambahkan.
Jika dalam video viral terlihat matanya baik-baik saja.
Itu tak lepas dari proses pengobatan yang dilakukan.